Beta harap ale ikhlas ya.
Tarima Rara pacaran dengan Kaka Vero.
Ini adalah jalan terbaik, kawan.
Karena tidak mungkin toh.
Warga negara IPA dengan warga negara IPS itu bersama.
Dan ale harus tahu.
Dua negara ini selalu berada pada jalur yang berseberangan.
Jadi tidak akan ada sejarah.
Negara IPA dan IPS itu bersatu, kawan.
Baru beberapa menit di-share.
Udah pada heboh aja di grup.
Pasti anak-anak IPS sekarang.
Pada gak ada muka.
Malu banget lah.
Lagi ini siapa suruh?
Tapi si Rara boleh juga ya?
Direbutin sama dua cowok sampai berantem.
Gue yakin sih.
Bentar lagi si Davin bakal berantem sama temen-temennya.
Anak-anak IPA pasti pada heboh juga, guys.
Mereka udah pada berisik di grup.
Mereka pasti gak terima.
Kasian juga Rara.
Dia kena masalah gara-gara videonya kesebar.
Gue penasaran banget.
Pasti bakalan seru sih.
Bengong aja lu, Ar.
Ya semangat kok gue.
Kok malah bengong sih?
Gitu aja susah banget.
Bener ya, lo lagi PDKT sama Kak Vero?
Sebenarnya ada apa sih?
Kok Kak Vero sama Davin berantem?
Beneran ngerebutin lo?
Padahal kan lo baru aja putus sama Kak Davin.
Sekalipun lo udah putus sama Davin.
Seenggaknya lo pikirin lah perasaannya Davin.
Pantes sih dia sampai emosi kayak gitu.
Ngeliat mantannya yang baru aja putus.
Udah jalan aja sama cowok lain.
Kenapa jadi ribet kayak gini?
Gue harus gimana sekarang?
Semua orang pada mojokin.
Kalian semua ngapain di sini?
Pakai acara nyundukin Rara segala.
Eh, denger ya, ini itu pribadinya Rara, privasi.
Ngerti kata privasi gak?
Kalau gak ngerti cari di kamus.
Lo tau apa? Lo kan cuma anak baru.
Masalahnya Rara ini bukan urusan pribadi.
Soalnya menyangkut Davin anak kelas IPS.
Benar, ini tuh masih ada kaitannya sama anak.

Lo itu harusnya tahu diri dong, Ra.
Sementara lo masih kasih harapan ke Davin.
Ya kan? Bener.
Sok kecakepan lo orang.
Bisa udah gak?
Buset, kayak di pasar tuh gak ribut banget kalian.
Kalian ya itu jangan gampang percaya sama cuma dari video yang cuma setengah doang.
Emang kalian lihat apa kejadiannya kayak gimana?
Yaudah mendingan balik.
Kita juga nggak langsung percaya.
Tapi dia hanya diam doang.
Makanya jelasin dong, Ra.
Gak berani jawab kan?
Berarti benar kalau lo itu PDKT sama Kak Vero.
Tinggal jawab iya atau enggak aja susah banget sih, Ra.
Beneran gak sih lo PDKT sama Kak Vero?
Eh, kalian sadar gak sih? Kalian itu bukan nanya.
Kalian itu nyudutin dan nyalahin.
Lagian apa salahnya kalau si Rara gak mau jawab?
Ini gue tanya lagi nih. Jawab.
Kalau emang beneran Rara gak PDKT, harusnya Davin sama Kak Vero gak mungkin berantem dong.
Ya emang kalau mereka berantem karena masalah lain kenapa?
Ini kenapa sih? Jangan-jangan kalian yang suka kali ya?
Iya, makanya dari tadi.
Ya udah diemin aja, Ra. Mereka tuh emang kayak gitu, kebiasaan main di pasar.
Emang dasarnya si Rara ini maruk.
Iya kan?
Mama e, parampuan IPA itu tuh sudah kayak selebriti yang lagi naik daun.
Dia dikerumuni banyak orang toh.
Pasti anak IPA IPS kepo banget sama apa yang sebenarnya terjadi sama dia.
Kasian banget ya Rara. Sampai heboh kayak gitu.
Rara jadi kena masalah kayak gini.
Kalau aja kemarin gua nggak kebawa emosi.
Semuanya pasti nggak bakal serumit ini.
Gue harus bantu Rara buat lepas dari masalah ini.
Sebelumnya saya minta maaf sama kalian semua.
Sampai-sampai saya terlibat dengan perkelahian dengan salah satu murid anak IPS.
Saya minta tolong sama kalian semua, jangan pernah salahin Rara.
Karena Rara tidak salah sama sekali.

Rara adalah saya.
Saya sedang mengincar Rara untuk jadi pacar saya.
Mungkin sampai saat ini Rara belum suka sama saya.
Saya sedang berusaha untuk Rara move on dengan Davin.
Oh, ternyata yang selama ini suka sama Rara itu Kak Vero.
Kok bisa sih? Padahal kan Kak Vero ganteng, keren.
Kenapa juga sukanya malah sama Rara? Davin juga gak kalah keren kok.
Tapi kenapa bucinnya sama Rara?
Mending gue ke mana-mana.
mending gue kemana mana
Faktor perkelahian saya dengan Davin itu faktor perasaan cemburu.
Saya sama Davin sama-sama menyukai Rara.
Saya minta tolong sama kalian semua, jangan pernah salahin Rara.
Tolong support hubungan kita berdua.
Toh kalau kita pacaran, hubungan kita tidak melanggar peraturan IPA IPS kan?
Iya sih, mendingan sama Kak Vero.
Harusnya Rara sama Davin gak berhubungan lagi, ya kan?
Iya sih, Ra, tapi lo harusnya tegas sama Davin biar dia gak ngerasa kalau dia tuh bisa balik lagi sama lo.
Udah deh, mendingan lo jadian aja sama Kak Vero, biar Davin selesai ngejar-ngejar lo.
Saat kayak gini, Kak Vero yang lebih dulu ngelindungin Rara.
Pasti sekarang Rara ngerasa gua nggak berguna.
Apa sekarang gue udah bener-bener udah gak punya kesempatan buat balik sama Rara?
Kasian Davin, pasti sekarang dia kecewa banget.
Davin, beta harap ale ikhlas ya.
Tarima Rara pacaran dengan Kaka Vero.
Ini adalah jalan terbaik, kawan.
Karena tidak mungkin toh warga negara IPA dengan warga negara IPS itu bersama.
Dan Ale harus tahu, dari dulu dua negara ini selalu berada pada jalur yang berseberangan.
Jadi tidak akan ada sejarah negara IPA dan IPS itu bersatu, kawan.
Jadi ale sebagai warga negara IPS yang baik.
Beta harap sekali ale taati saja peraturan yang ada.
Kalau Rara bisa dapetin orang kayak Vero, gue yakin lo pasti bisa dapetin cewek yang lebih baik dari Rara.
Move on dong, Vin.
Gue ngerasain kok apa yang lo rasain.
Tapi buktinya gue bisa kok ngelupain perasaan gue ke Budi.
Gue tau banget lo lagi sedih sekarang.
Tapi lo tenang aja ya.
Kita semua ada buat lo.
Lo boleh sedih, tapi jangan berlarut-larut.
Tugas anak SMA kan cuma belajar.
coba gue selihan dia besernya
Ra.
Maafin Rara, Opa Davin. Rara tahu pasti perasaan kamu saat ini hancur banget.
Menurut kalian gimana? Kak Vero kan statusnya masih mahasiswa PKL.
Masa dia ngedeketin Rara sih? Emang di kampusnya gak ada cewek cakep apa?
Kayaknya Kak Vero ngelakuin itu buat ngelindungin Rara deh.
Kasian banget Rara, dia pasti tertekan banget gara-gara disudutin sama anak-anak IPA IPS.
Coba aja tadi gue gak kasih HP anak IPS ke Aldino.
Pasti kejadiannya nggak sampai kayak gini.
Udah, gini doang. Gak seru banget tau gak ada keributan.
Perang ketiga bakalan pecah.
Ternyata udah kelar gitu aja masalahnya. Gak seru banget.
Aduh, penonton kecewa kalau gini konsepnya.
Yang penting sih nggak cuma anak IPS doang yang kesangkut kasus ini.
Tapi ada Kak Vero juga yang ke sana.
Aduh, males banget gue tau gak sih?
Gak sesuai sama ekspektasi gue, tau gak?
Tapi kenyataannya, cuma kayak gini.
Bener juga sih.
Udah yuk, balik ke kelas.
Jangan-jangan Aldino sama yang lain itu ada hubungannya sama masalah kesebarnya video Davin sama Kak Vero.
Ya udah, ini kenapa pasti pada nontonin di sini?
Dalam hitungan ketiga, kalau kalian gak pergi dari sini, gue teriak patogar nih.
masalah seru sekali
Kita juga udah mau pada balik kok ke kelas.
Udah balik.
Ini orang-orang di sini pada nyebelin semua.
Ih.
Aja. Sudah.
lebih baik kata orang semua periksa
Lebih baik katorang semua pergi saja dari sini.
Karena ini wilayah warga negara IPA.
Kalau kita terlalu lama-lama di sini bisa jadi masalah.
Karena katorang sedang injak tanah terlarang, kawan.

Lumpuh selama-lamanya.
Nggak tahu lah, tadi aku udah ngobrol.
Sama dokternya, cuman dia bilang sama aku.
Sakit nelfon aku tadi tiba-tiba mama.
Itu pingsan katanya.

Mama nyembunyiin sesuatu dari aku.
Dari kemarin aku tuh ngeliat mama tuh ngelamun terus.
Kenapa sih, Ma?
Udah kamu pergi dari sini, kenapa sih?
Mama bilang pergi dari sini!
Mama nggak mau lihat kamu.
Suster, saya mau daftar.
Dia tadi jatuh dari kamar mandi terus nggak bisa berdiri lagi.
Oh iya, nanti tinggal dibawa ke sebelah sana aja.
Kamu cepet telepon Andre deh, suruh sini.
Tadi aku jatuh, sekarang kaki aku nggak bisa digerakin.
Jatuh dari mana sih?
Jatuh di kamar mandi.
Di kamar mandi?
Sus, tolong rawat dia sekarang ya.

Kakinya bisa disembuhin kan?
Dengan amat menyesal, terpaksa saya harus menyampaikan.
Bahwa kaki Ibu Dewi akan mengalami kelumpuhan.
Gak mungkin, dok.
Saya baru aja bisa jalan, masa lumpuh?
Dok, lumpuh, dok.
Begini, jaringan otot dan tulang di kaki ibu kan masih lemah.
Akibat koma selama bertahun-tahun.
Dan sekarang malah ditambah jatuh dan terbentur dengan sangat keras.
Yang mengakibatkan kerusakan sangat parah di pusat-pusat saraf yang belum pulih itu.
Hal inilah yang menyebabkan kelumpuhan di kaki Ibu Dewi.
Nggak mungkin, dok. Nggak mungkin. Dewi, Dewi. Bu.
Udah ding.
Enggak.
Sekarang kamu tenang dulu ya.
Nggak, kamu yang tenang.
Dok, nggak ada pengobatan lain apa, Dok?
Pasti istri saya bisa disembuhin kan, dok?
Satu-satunya cara dengan terapi sinar laser.
Itu pun harus dilakukan berkali-kali.
Tapi saya nggak berani jamin kalau terapi ini akan berhasil.
Radio Gaga bernyanyi.
1, 2, 3 berbunyi.
Berbunyi bunyi apa?
Bra bra bra kring kring kring kring kring.
Tante, ini ngapain sih?
Makan odading sambil marah-marah.
Lagi tunggu telepon berdering.
Dapat kabar gembira, Dewi dapat musibah.
Tante abis kerjain si Dewi itu, Lil.
Dia jatuh di kamar mandi.
Terus kepleset kayaknya kakinya sakit.
Terus nggak bisa berdiri lagi.
Mudah-mudahan selama-lamanya dia nggak bisa berdiri.
Wah, panjang umur.
Berita menggembirakan tentang musibah.
Bisa aku bicara sama nenek?
Nenek baru aja pergi, Dre.
Di, kamu udah dapat kabar dari Dewi belum?
Dewi jatuh di kamar mandi dan dibawa ke rumah sakit.
Ndre, keadaan Dewi gimana, Ndre?
Iya, tadi aku udah bicara sama dokter.
Dokter bilang sama aku kalau.
Dewi ada kemungkinan lumpuh seumur hidup lah.
Apa nggak ada cara lain untuk nyembuhin Dewi?
Gak mungkin dong Dewi lumpuh selama-lamanya.
Aku juga nggak tahu.
Tadi aku udah ngobrol sama dokter.
Dia bilang sama aku kayak begitu, La.
Mama Dewi lumpuh.
Itu Papa ya, Ma?
Kok dimatiin sih, Mama?
Mama Dewi Lumpuh.
Sita nggak mau.
Sita, kamu harus tenang.
kamu harus tenang sayang

kamu harus tenang ya
sekarang gini ya
Mama Dewi.

Kamu harus tenang, ya.
Sekarang gini ya.
Kamu harus tenang.
Ke rumah sakit jenguk Mama Dewi ya.
Udah, kamu harus tenang.
Yaudah, yaudah, kita pergi sekarang ya.
Sita nggak mau Mama Dewi.